Saudara saksi dan saudara penuntut umum.
Majelis memutuskan sidang dinyatakan tertutup hanya sebatas konten asusila.
Selebihnya kita akan menyatakan terbuka.
Kita sepakati ya.
Ketika nanti sudah menyentuh konten asusila kepada para pengunjung.
Ketika majelis hakim menyatakan sidang tertutup.
Mohon meninggalkan ruang sidang, tidak ada satu saksi.
Tidak ada satu orang pun yang mau.
Baik, kita lanjutkan.
Kami mohon ketika Richard Eliezer dijadikan saksi untuk terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Nanti kita pertimbangkan.
Apa alasan dari saudara penasihat hukum untuk meminta?
Hal ini? Klien saya tidak pernah mengintimidasi saksi dalam Betul. Apakah klien saudara merasa terintimidasi untuk memberi kesaksian di dalam sidang terbuka? Tidak, Tidak.
Kapan saudara memerintahkan Ricky untuk memindahkan uang yang ada di dalam rekening Joshua?
Saya lupa tanggalnya waktu itu.
Deriki mendatangi saya.
Terus menyampaikan, mohon izin Ibu, bagaimana dengan mobile banking Yosua saat itu?
Saya menyampaikan ke Dereki, tolong diaturkan saja.
karena waktu itu saya tidak enak badan
Enak badan.
Karena saya yakin dan percaya sama Deriki.
Ricky sudah lama.
karena waktu itu saya tidak enak badan
karena waktu itu saya tidak enak badan
Gimana saudara Ricky meminta bertanya kepada saudara.

Waktu itu Deriki membawa HP.
Mobile banking yang biasa dipegang oleh Yosua.
Terus menyampaikan, mohon izin Ibu, bagaimana ini.
Terus saya menyampaikan, ya dek aturkan saja.
Karena saya yakin dan percaya dengan Dek Ricky.
Karena dia anak yang baik dan yang pintar dan dia sudah lama ikut sama saya.
Kemarin saudara Ricky menyampaikan bahwa dia perkataannya bukan seperti itu.
Bahwa saya diminta oleh Ibu Putri untuk memindahkan uang dari rekening Joshua ke rekeningnya dia.
Itu bukan rekening Yosua, hanya mengatasnamakan saja.

Yang di Dek Ricky juga atas nama Dek Ricky, tapi itu atas nama saja.
Dua-duanya adalah uangnya Pak Ferdi Sambo dan saya.
Yang kami berikan tanggung jawab kepada mereka berdua.
Untuk mengelola sebagai kas operasional.
Untuk Dek Ricky adalah di Magelang.
Untuk De Yosua di Jakarta.
Mohon izin dan mohon maaf sebelumnya.
Kalau boleh diprintkan baik itu rekening BNI atau.
BCA atas nama Ricky dan juga Yosua.
Bisa terlihat bahwa itu adalah.
Dana-dana yang dikeluarkan adalah untuk kebutuhan kami.
Ya memang benar itu adalah untuk kebutuhan saudara.
Tapi dengan saudara menempatkan uang milik saudara ke dalam rekening mereka.
Itu masuk dalam ranah pengertian tindak pidana pencucian uang.
Mohon izin yang mulia, mohon maaf sebelumnya.
Waktu itu juga saya sebelumnya menyampaikan kepada Dek Ricky dan Dek Yosua.
Karena untuk memudahkan mereka sendiri.
Karena kalau Dek Ricky seperti Dek Ricky di Magelang.
Untuk membayar kebutuhan sekolah anak kami.
Dan juga kebutuhan lain lainnya.
Akan kesulitan bagi Dek Ricky kalau saya membawakan uang atau transfer.
Karena kadang-kadang saya ada kegiatan.
Atau ada hal-hal lain yang perlu mendesak.
Dan Dek Ricky tidak bisa.
Atau ada rekening lain yang mungkin bukan hanya rekening itu yang saudara tempatkan?

Tidak, hanya untuk kas operasional saja yang mulia.
Ya.
Kenapa saudara perintahkan untuk dikembalikan dalam rekening Ricky?
Kenapa saudara perintahkan kembali untuk memindahkan rekening dari Joshua ke rekening Ricky?
Padahal saudara sudah ketahui bahwa Joshua sudah meninggal.
Saya tidak memerintahkan untuk memindahkan.
Saya waktu itu hanya menyampaikan untuk mengaturkan.

Tapi Dek Ricky juga tahu, Dek Ricky juga tidak salah.
Karena dia mengerti bahwa itu adalah dana dan uang Pak Ferdi Sambo dengan saya.
Atau uang itu penghargaan buat dia?
Bukan, Yang Mulia.